Udah, masuk dulu yuk. Kita sholat zuhur, sekalian makan siang.
Ida di sini aja, Mak. Masih haredang.
Kamu tuh kalau disuruh sholat banyak aja alasannya.
Makasih ya, Cek, udah bantuin Dede.
Sekarang emak sama sekali nggak bisa ditinggal, A.
Kemarin ada temennya yang meninggal.
Jatuh di kamar mandi.
Dede gak mau ninggalin Mas sendirian.
Takut terjadi seperti itu.
Mau ngejodohin dede cantik.
Sepertinya Dede cantik suka sama dia.
Pantesan kamu ketemu sama Sobri, karena dia pasti.
Kenapa sih ya Sobri teh bisanya cemburu?

Ida lagi sariawan.

Dede tadi habis dari pasar Cidahu, Mak.
Semua bahan di dapur teh udah habis.
Cin, Idah, masuk dulu yuk.
Kita sholat zuhur sekalian makan siang.
Ida di sini aja, Mak.
Kamu tuh kalau disuruh sholat banyak.
Aja alasannya.
Makasih ya, Ce.
Udah bantuin Dede jagain emak.
Ya, sama-sama deh.
Tapi Oce hampir jantungan deh.
Tapi Ece jadikan dibeli asinannya?
Jadi, Ce, udah diumpetin kok sama
Ya udah, mumpung emak lagi sholat.
Ya, Cek, tunggu.
Nanti kita lihat dulu keaslian sertifikatnya.
Kalau tidak ada masalah, pihak bank pasti mau membantu.
Jadi pihak bank bisa langsung membayar lunas kepada pihak penjual, Pak.
Betul. Pembeli tidak mengasur pembayaran pada penjual, tapi kepada pihak bank.
Apabila sudah deal, pihak bank yang akan bayar cash pada penjual.
Jadi maksudnya udah gak ada sangkut paut lagi sama penjual.
Nanti tinggal bank yang membeli rumahnya, pembeli tinggal nyicil saja pada bank.
Terus aja begini, terus aja bohongin emak.
Kalau itu yang membuat kamu bahagia.
Terima kasih, Bu Dokter.
Berkat Bu Dokter saya bisa bertemu dan ngobrol dengan orang penting.
Kang Koswara itu harus sadar.
Kalau di dalam dirinya Kang Koswara itu ada sesuatu.
Semangat yang lebih penting daripada pendidikan.
Ya bukan maksudnya pendidikan itu nggak penting, pendidikan tetap penting.
Tapi itu tuh tidak menjamin bisa membuat seseorang menjadi terpelajar.
Pakai sendok kan makannya?
baik tak apa
oh ya paham ya
kemudian anda saya datang ya